Usai Ducati mengumumkan kepindahan Jorge Lorenzo, Yamaha pun kini siap menunjuk rider pengganti untuk mengisi posisi Lorenzo musim depan.
Saat ini sudah ada 4 nama yang cukup sering dikaitkan.
Yamaha pun kabarnya akan segera mengumumkan pengganti Lorenzo sebelum seri balap Spanyol di sirkuit Jerez 24 April mendatang.
Nama yang paling sering dikaitkan sebagai pengganti Lorenzo adalah Maverick Vinales.
Rider tim Suzuki yang baru berusia 21 tahun ini kabarnya disukai manajemen Yamaha imbas penampilan impresifnya di musim 2015.
Pada musim debutnya itu ia finish di posisi ke-12 klasemen pembalap MotoGP.
Nama muda lain yang juga dikaitkan adalah Alex Rins.
Pembalap berusia 20 tahun itu musim ini masih tampil di Moto2, di mana ia sukses menjadi runner-up di tahun 2015.
Potensi Rins pun sempat dipantau oleh manajer Movistar Yamaha Lin Jarvis.
Sementara kandidat yang lebih berpengalaman adalah Pol Espargaro.
Jika sesuai rencana, Yamaha disebut akan mempromosikan.
Pembalapnya dari tim satelit Yamaha Tech 3.
Pol Espargaro telah tampil di kelas MotoGP sejak 2014 dan sukses memukau dengan finish di posisi ke-6 klasemen pembalap.
Sayangnya, ia menurun di tahun 2015 dan menyelesaikan musim di posisi ke-8.
Rider Tech 3 lainnya, Bradley Smith, juga berpeluang.
Sudah 4 tahun tampil di MotoGP, Smith juga menunjukkan perkembangan positif.
Pada musim debutnya ia menempati posisi ke.
Membaik dengan berada di urutan ke-8 dan ke-6 pada musim 2014 dan 2015.